Saya ke sini untuk...
Saya sudah tahu.
Kalian pasti mencari telur emas itu, kan?
Aku ke sini untuk mencari obat.
Untuk penyakit kakakku.
Yang sedang sakit parah.
Saat ini sudah tidak ada lagi di sini.
Kakek tidak dapat berbuat apa-apa.
Andi, bangun Andi.
Andi bangun, macannya udah pergi.
Macan sudah pergi.
Iya, macannya udah pergi. Syukurlah.
Udah dibilangin macan ada pergi juga.
Wahai anak cucu pendekar.
Kami akan menjagamu.
Terima kasih, Raja Macan.
Aku dan rakyatku merasa terhormat.
Bisa bertemu pemilik.
Hanya ahli waris Pendekar Mulan.
Yang gagah berani yang bisa memiliki itu.
Izinkanlah kami minta pertolonganmu, pendekar.
Tolong sembuhkan putraku yang nakal.
Dan suka keluyuran itu.
Baiklah, Raja.

Kamu jangan bergerak dulu.
Kamu jadi kodok lagi.
Karena bisa-bisa ia berubah lagi jadi kelinci atau kodok dan tikus.
Engkau kutitahkan untuk mengawal tamu-tamu kita ini.
Agar selamat sampai di tempat tujuan.
Di tengah hutan ada kawasan terlarang.
Tempat tinggal burung merah raksasa yang
dan ada ter culpa
Makan sia.
Turunlah, aku harus menolong pendekar.

Tenang, Macan, ramuan ini akan menyembuhkan kamu.
Terima kasih, Andi. Kau memang teman yang baik.
Kamu mau berteman dengan aku?
Makanannya sudah matang.
Apakah perjalanan kita masih jauh?
Tidak, kita sudah melewati di tengah hutan.
Siang nanti kita sudah akan tiba di batas luar hutan.
Dan dari situ kita sudah sangat dekat dari rumah tabib.
Semoga saja aku bisa segera mendapatkan telur emas itu.
Untuk mengobati sakitnya Ko Junjun.
Lebih baik kita cepat-cepat pergi dari sini.
Iya, biar lebih cepat sampai.
Emasku. Biar aku yang mencari sumpit emas itu ke jurang. Tapi kakimu terluka.
Biar aku saja mengambilnya.
Tidak mungkin, Andi. Jurang itu sangat curam.
Ini akan jadi santap siangku. Hahaha. Jangan kau makan sahabatku. Baik, tapi kau harus menyerahkan
Sumpit emas satu lagi yang masih kau simpan. Karena sumpit emas itu akan menambah kekuatanku.
Jangan, Pangeran Kodok, jangan. Jangan berikan sumpit emasmu pada burung jelek ini. Jangan.
Oh, jadi kau lebih suka jadi santap siangku.
Aku tidak takut. Jangan, jangan berikan. Tidak, Andi. Aku tidak bisa. Sumpit emas ini memang
Warisan yang tak ternilai. Tapi persahabatan jauh lebih mahal artinya. Oleh sebab itu, aku
Akan ikhlas menyerahkan sumpit ini agar kau dapat terbebas dari burung jahat itu.
Hahaha. Ayo cepat berikan sumpit emasmu.
Sekarang lepaskan sahabatku. Melepaskan santap siangku, enak saja. Tapi kamu sudah janji mau
Melepaskan Andi. Ya, aku berbohong.
Bahkan aku akan juga jadikan kamu jadi santap siangku.
Aku tidak takut padamu, burung jahat.
Mari kita bantu pendekar cilik itu.
Ambillah sumpitmu kembali, pendekar.
Terima kasih banyak ya kawan-kawan.
Pergilah pendekar, perjalanan kalian masih panjang.
Baiklah, sampai bertemu lagi ya.
Ayo cepat, kita jalan lagi.
Iya, biar lebih cepat sampai.
sumpit kamu mau ikut
sumpit kamu mau ikut
saya kesini untuk
Saya sudah tahu. Kalian pasti mencari telur emas itu, kan?
Betul, Kek. Aku ke sini untuk mencari obat untuk penyakit kakakku.
Yang sedang sakit parah.
Tapi sayang, telur emas itu saat ini sudah tidak ada lagi di sini.
Kakek tidak dapat berbuat apa-apa tanpa telur emas itu.
Kecuali kalian bisa mendapatkannya sendiri.
Tolonglah, Kek. Sembuhkanlah penyakit kakak saya.
Telur itu berada di mana?
Telur itu ada di puncak gunung api.
Yang saat ini dijaga oleh cucunya Ki Naga Geni.
Hahaha.
Pergi.